Bisa baca pikiran aku ya? Ih, kegeeran deh kamu. Orang aku sini bukan buat nemuin kamu kok. Kamu itu nggak punya bakat bohong, Julie. Lagian mana mungkin kamu datang ke sini buat ngobrol sama Kak Diandra, iya kan? Iya deh. Ada

Sekarang? Kamu masih marah ya? Ya ampun, Mil. Aku ini bukan anak kecil lagi. Masa iya aku marah sama calon suamiku sendiri? Enggak, aku cuma nggak mau hanya karena Alia kita jadi sering berantem kayak gini. Kamu tahu kan, aku terlalu sayang.

Masih di kantor? Enggak nih, aku lagi di apartemen Kak Diandra, lagi mau ngurusin penjualannya. Kenapa mau dijual? Ya soalnya apartemennya udah

Siapin makan malam ya. Bapak mau ngobrol dulu sama Juli. Ya. Oh ya, tadi Bapak bilang mau ngomong sama Juli. Kamu tahu nggak? Si Alia ambil foto ibu dan dibawa ke kamarnya. Buat apa, Pak? Kalau cuma ambil fotonya aja sih, Bapak nggak keberatan, Jul. Tapi si Alia malah ngomong.
Kalau almarhumah ibu kamu itu ibunya. Dan bukan cuma itu, Jul. Dia membelai foto ibu kamu sambil nangis-nangis. Sambil ngomong kenapa ibu meninggalkan dia. Terus dia bilang apa lagi, Pak?
Bapak masuk kamarnya, dia malah meluk Bapak sambil nangis minta maaf. Dia anggap Bapak ini bapak kandungnya.
Sendiri, Jul. Bapak jadi kasihan sama dia. Tapi dia nggak melakukan apa pun yang membahayakan kan, Pak? Ya, enggak sih, Jul. Tapi sifatnya
Alia kayak anak-anak. Kata-kata Milo memang benar ya, Pak. Aku juga seharian mikirin usulan dia di kantor dan tadi pas pulang juga aku sempat ngebahas Alia.

Kak, ini hasil dari penjualan apartemen kakak.
Mudah-mudahan bisa buat bayar gaji karyawannya, Kak.
Apartemen kamu, kamu jual, Di?
Kok kamu nggak cerita sama Papa?
Aku memang sengaja nggak cerita sama papa.
Kamu bisa baca pikiran aku ya?
Ih, kegeeran deh kamu.
Orang aku sini bukan buat nemuin kamu kok.
Kamu itu nggak punya bakat bohong, Julie.
Lagian mana mungkin kamu datang ke sini buat ngobrol sama Kak Diandra.
Ada sesuatu yang mau aku omongin sama kamu, Mil.
Baru aja aku mau ke rumah kamu.
Aku udah menyiapkan sesuatu di taman belakang sana untuk kamu.
Pokoknya aku nggak mau yang aneh-aneh dan aku nggak mau dikerjain ya.
Enggak kok, kamu pasti seneng.
Dalam rangka apa nih, Mer?
Kan seharian ini aku nggak ketemu sama kamu.
Jadi ini sebagai permintaan maaf aku.
Dan tadi waktu ditelepon juga rasanya kurang afdol ya.
Jadi ya inilah.
Aku bisa gendut dong kalau tiap kali kamu minta maaf aku dikasih kue.
Lagian kamu tuh gak salah apa-apa kok, Mil.
Oh ya, dan ini juga ada foto-foto waktu kita bertunangan kemarin.
Loh, kok foto ini kau masukin juga?
Ah, nggak mau buang ah.
Kenapa justru ini foto yang paling bagus?
Makanya aku pasang di depan. Lihat dong.
Hah, malu-maluin aja.
Gimana kalau sampai dilihat sama mama papa kamu?
Ya nggak masalah karena mama dan papa juga udah ngeliat.
Ah, tuh kan jahat kan kamu?
Enggak, nih kamu lihat dulu dong, foto yang lain tuh bagus-bagus.
Coba buka dong, lihat satu persatu.
Tuh, ya kan? Nih, tuh.
Satu akan gue habisin.
Kenapa kamu nggak suka ya sama fotonya?
Bukan gitu, Mil.
Cuman aku sebenarnya datang ke sini mau ngomongin sesuatu yang penting sama kamu.
Kamu udah nentuin tanggal pernikahan kita.
Bukan gitu, Mil.
Tadi kamu bilang mau jual apartemen Kadi. Kenapa?
Mil, bayar gaji mereka pakai apa?
Kamu kan tahu keuangan fashionista tuh lagi kacau balau.
Mil, kita kan sebentar lagi jadi suami istri.
Masa iya kamu nyimpen rahasia dari aku?
Kamu kan tahu kamu bisa percaya dan mengandalkan aku.
Jadi gini, perusahaan Fashionista itu sedang kolaps.
Dan kita nggak sanggup untuk bayar gaji karyawan.
Makanya kita harus jual apartemen itu.
Kan aku bisa bantuin kamu.
Ya nggak perlu sampai jual apartemen segala.
Ya, karena aku nggak mungkin membebankan ini ke kamu, Julie.
Ini semua kesalahan Kak Diandra sebagai pemimpin perusahaan.
Jadi dia yang harus tanggung jawab.
Dan soal merger itu menurut aku juga.
Karena itu bukan namanya merger.
Itu namanya perusahaan kamu mengakuisisi perusahaan kita.
Ya apalah itu namanya, nggak penting juga kan.
Yang penting merger perusahaan harus kita laksanakan segera ya, Mil.
Aku atur semuanya ya.
Tapi fashionista itu sedang sakit.
Dan aku nggak mau kamu terlibat dalam masalah itu.
Mil, percaya sama aku deh.
Semuanya pasti akan beres.
Sekarang aku mau cerita masalah kedua, Mil.
Lonceng angin dari kamu rusak, Mil.
Kok bisa rusak?